Dan Joko Widodo bicara soal transisi pemerintahan.
Pasca Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Resmi ditetapkan sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Jokowi mengklaim siap membantu transisi pemerintahan yang baru.
Transisi pemerintahan diperlukan agar presiden dan wakil presiden terpilih.
Bisa segera bekerja usai dilantik pada Oktober nanti.
Kalau itu juga diminta dari Presiden dan Wakil Presiden terpilih.